Aja tidak kita lakukan penahanan karena saudari Dea memang dia masih seorang mahasiswi dan umurnya masih 23 tahun. Jadi yang paling kita perlihatkan itu dia masih seorang mahasiswi dan masih melaksanakan kuliah. Jadi tidak.